Abang kok baru pergi ngojek udah pulang lagi?
Tadi abang di jalan ketemu Pak Sofyan.
Dia ngasih tahu vitamin tulang buat orang tua.
Abang beli aja buat emak.
Biar badannya nggak ngilu lagi.
Lu kan baru pergi ngojek.
Kok udah pulang lagi?
Gua di sini, Sur.
Oh, Babe di sini.
Abis Babe pindah-pindah sih.
Gua mau duduk di sini, di sono, di dalam.
Surti pamit ya.
Tapi pakai pancingan.
Kagak nambah, Neng.
Kalau.
Gitu, bawa dah nih buat.
Di kantor. Boleh.
Deh.
Ini Bang Salim.
Enggak, kagak usah, gratis. Ih.
kalau gitu bawa deh nih buat di kantor
Salim. Iya. Hati-hati ya. Iya.
Males mancing hari.
Ini nih. Ngapa? Kalau mancing berdua kurang seru, Ji.
Dari mana lu, Din?
Gua abis dari rumah Ani.
Gua ketemu sama Ani.
Gua ngobrol sama Ani. Bagaimana?
Ceritanya sih, si Ani barusan dari sini. Kalau lo tahu Ani habis dari
Sini ngapain lo nanyain terus-terus mulu? Nih. Lah, Din, lu kagak jadi ngopi?
Makasih ya, Mas Pur. Sama-sama nih.
Yang. Yang. Abang kok baru pergi ngojek udah pulang lagi?
Tadi abang di jalan ketemu Pak Sofyan.
Dia ngasih tahu vitamin tulang buat orang tua.
Abang beli aja buat emak.
Biar badannya nggak ngilu lagi.
Lah, lu kan baru pergi ngojek.
Kok udah pulang lagi?
Tadi Bang Ojak ketemu Pak Sopian di jalan.
Dia ngasih tahu ada vitamin tulang buat orang tua.
Terus Bang Ojak beli aja buat emak.
Biar badan emak gak ngilu lagi.
Vitamin tulang buat orang tua.
Maksudnya apaan nih?
Lu mau bilang mak udah tua?
Emak cuma pegel biasa doang.
Kagak perlu vitamin tulang buat orang tua.

biar bang ojak kembali
Kagak. Nih.
Saya.
Saya tadi kesiangan bangunnya, Pur.
Kan harus ikutin anjuran dokter.
Harus selalu usaha.
Gue jadi pengen cepat-cepat kawin, Tis.
Kamu kenapa, Jak?
Gua kesel banget sama mertua gua.
Gua beliin vitamin buat kesehatan malah gua diomelin.
Tapi gue nggak mau mertua gue nantinya kayak mertuanya Ojak.
Nggak mau minum multivitamin yang dibeliin Bang Ojak.
Palingan juga kagak ngaruh.
Emak jadinya gimana sama Om Herman?
Lu mijitnya kencengan dikit nggak?
Sih kagak berasa.
Pokoknya saya nggak akan kalah sekarang.
Bapak teh nggak jadi mancing.
Enggak, yo, nggak jadi.
Bapak mau main catur aja.
Babenya nggak mau diajak mancing.
Males kalau mancing berdua sama Haji Murod.
Oh, ya udah atuh.
Yoh mau ke warung dulu beli minyak goreng.
Istrinya Kang Tisna, Pak.
Hebat juga Kang Tisna, Pak.
Hari ini kagak ada pesanan kue.
Kalau begitu saya pulang aja.
Eh, tar dulu.
Badan emak sakit-sakit.
Semua pegel banget rasanya.